Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Aldi Hawari.
Banjir di India telah menyebabkan berbagai kerugian bagi korban.
Relawan dan badan amal meningkatkan upaya mereka untuk membantu para korban di Kerala.
Persediaan makanan, pakaian, dan obat-obatan diperbanyak.
Untuk mencukupi kebutuhan warga yang terkena dampak banjir.
Hujan lebat yang terjadi sejak 8 Agustus telah menyebabkan banjir terburuk dalam satu abad terakhir.
Penjaga Pantai India memastikan bantuan telah sampai ke masyarakat setelah beberapa hari tertunda akibat cuaca buruk.
Virus Ebola kembali mewabah.
Kali ini petugas kesehatan di distrik Bundibugyo, Uganda mencurigai adanya penyakit yang disebabkan oleh virus Ebola yang terjangkit oleh seorang warga.
Dokter mengatakan pasien menunjukkan gejala seperti suhu tubuh melebihi 38 derajat Celcius, sakit kepala, nyeri otot, dan nyeri sendi.
Saat ini para petugas sedang menunggu hasil dari laboratorium terkait penyakit ini.
Pasien saat ini ditempatkan di unit isolasi.
DRC mengonfirmasi sebanyak 41 kematian dan 57 kemungkinan dari virus Ebola.
Petugas kesehatan melakukan pengawasan secara terus-menerus dan diharapkan dapat membantu pengendalian penyakit.
Ya, demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia News Report.
Kami lanjutkan kembali bersama Dea Kartika.
Terima kasih, sampai jumpa.